Anda penggemar sajian masakan laut?
Nah, jika iya, tidak ada salahnya Anda mencoba kuliner khas Jember yang satu ini.
Namanya sate gurita bumbu merah.
Selain terasa pedas di lidah, daging kenyal gurita juga akan membuat Anda ketagihan.
Seperti apa lezatnya sate gurita? Berikut liputannya. Datang ke kota Karnaval Jember, tak lengkap rasanya jika tidak merasakan nikmatnya sajian kuliner khas kota ini. Namanya sate gurita bumbu merah. Kuliner satu ini bisa dengan mudah Anda temukan di salah satu kafe di kota Jember. Seperti pada umumnya, mengolah
Sate gurita tidak berbeda jauh dengan sate lainnya.
Saja, sebelum dipotong-potong dan dibakar, daging gurita yang telah dicuci bersih direbus selama kurang lebih 10 menit agar daging terasa lebih empuk.
Setelah direbus setengah matang, daging kemudian diiris kecil-kecil, lalu ditusuk dan dibakar hingga matang.
Saat dibakar inilah daging gurita dicampur dengan bumbu khusus yang terdiri dari campuran pandan, bawang merah, bawang putih, saus, dan cabai.
Sebagai pelengkap, padukan bumbu pedas.
Nasi untuk menambah selera makan penikmatnya.
Sate gurita menjadi favorit penggemar seafood karena aman buat penikmat yang takut akan ancaman kolesterol dan darah tinggi.
Gurita itu bagi orang yang ingin suka seafood.
Pecinta seafood, namun terganggu kolesterol dalam darah.
Kalau kita konsumsi gurita itu aman.
Untuk satu porsi sate gurita yang terdiri dari 10 tusuk dibanderol dengan harga Rp20.000.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencobanya?
Syaiful Kusmandani, Jember.